Inilah mural tiga dimensi yang terbentang di Jalan Keuangan Raya, RW 5, Kelurahan Cilandak Barat, Cilandak, Jakarta Selatan.
Mural bertemakan alam di jalan sepanjang 233 meter ini diinisiasi warga untuk merayakan Hari Kemerdekaan Indonesia yang ke-75.
Selain itu, spot foto ini dibuat untuk mengajak masyarakat berkunjung ke Museum Basuki Abdullah yang berada di kawasan tersebut.
Dan sebagai sarana edukasi protokol kesehatan COVID-19.
Dan jalan ini di antaranya bertemakan lingkungan dan juga sosialisasi masalah COVID.
Jaga jarak, memakai masker, kemudian juga mencuci tangan.
Mural tersebut digarap oleh 16 pelukis dari komunitas Perupa Jakarta Raya dan didanai oleh pengelola Museum Basuki Abdullah.
Tema mural terinspirasi oleh karya maestro seni lukis Basuki Abdullah yang kerap menggambarkan keindahan alam Indonesia.
Kami yang tergabung dalam Perupa Jakarta Raya, Mas, itu melibatkan sekitar 16 pelukis.
Nah, kalau catnya sendiri sih memang kira-kira menghabiskan.
Liter lebih lah, mungkin bisa 1.500 atau bahkan hampir-hampir 2.000 liter ya dari sepanjang jalan ini. Nah.
Meski baru diresmikan pada 25 Agustus lalu, spot foto ini menarik perhatian masyarakat.
Banyak warga yang membawa anak mereka untuk bersuah foto atau mampir setelah berolahraga.
Bagus banget hiburan, terus bagus-bagus banget.
Edukatif. Tadi ngapain aja, Bu, di tempat ini?
Warga yang hendak mengabadikan momen di tempat ini tidak dipungut biaya.
Tetapi wajib mematuhi protokol kesehatan seperti memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan.
Satrio Adi, Probokus Hartoyo, Jakarta.